Per 6 Juni 2023, 21 calon haji Indonesia wafat di Tanah Suci.
Wakil Menteri Kesehatan menyebut jumlah calon haji Indonesia yang wafat tahun ini.
Tercatat sebagai yang tertinggi dalam 4 tahun terakhir.
Apa saja yang menjadi penyebabnya?
Kita akan berbincang dengan Kepala Seksi Kesehatan Haji Indonesia,
Daerah Kerja Madinah, Dr. Tafsin Alfarizi.
Assalamualaikum, selamat malam dokter.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Baik, bagaimana perkembangan untuk hari ini, Pak Alfarizi?
Data terakhir kemarin 21 orang calon haji asal Indonesia wafat di Tanah Suci.
Karena sebagian dari calon haji sudah tiba di sana, bagaimana kondisi kesehatan mereka sejauh ini?
Ya, sampai sore ini ya jam 16 waktu Arab Saudi.
Jemaah yang meninggal di Madinah itu 21 orang.
Kemudian di Mekah itu 3 orang.
Jadi total sampai dengan tanggal 7 bulan 6 jam 4 sore waktu Arab Saudi.
Ini sebanyak 24, Mbak Elvira.
Baik, bertambah lagi artinya
Orang.
Kita tahu kondisinya di sana juga cuaca cukup panas ya, Pak Alfarizi.
Mungkin bisa diceritakan saat ini kondisi cuaca di sana.
Tantangan apa yang kemudian harus dihadapi para calon haji kita ketika tiba di Tanah Suci?
Iya, Mbak Elvira, situasi di sini cukup siang hari ya.
Itu sekitar 41, bahkan kemarin itu bisa mencapai 43 derajat Celcius.
Ya, ini memang kita selalu menyampaikan kepada jemaah haji baik yang tiba di Madinah maupun di Mekah.
Kepada tim promosi kesehatan kita agar jemaah haji ini melakukan aktivitas di luar gedung atau hotel.
Untuk menjalankan ibadah, harap menggunakan payung, kemudian masker.
Jangan lupa minum air putih ya 200 mili per jam.
Kemudian dalam satu hari itu kita berikan oralip.
Ini supaya untuk mengurangi terjadinya kekurangan cairan.
Bahkan kami juga menyampaikan kepada jemaah-jemaah yang resiko tinggi.
Ataupun usia lanjut agar melakukan aktivitas ibadah.
Dengan kemampuan kesehatan.
Pak Alfarizi, karena memang tantangan utamanya tahun ini adalah jumlah calon haji yang memang adalah lansia.
Mohon koreksi jika saya salah, lebih dari 40% begitu yang ikut tahun ini adalah lansia.
Bagaimana kemudian memastikan bahwa
Karena ini ya mereka menunggu sehingga baru tahun ini bisa berangkat.
Sebagian besar mungkin sangat bersemangat.
Sehingga memang aktivitasnya berlebih dan dilakukan di luar ruangan.
Bagaimana kemudian mensosialisasikan ini?
Mengajak para calon haji ini untuk bisa tetap prima menjaga kesehatan mereka?
Ya, kami kemarin juga sudah datang ke petugas kami.
Kesehatan itu ada 3 orang, 1 dokter, 2 perawat.
Dan kita kemarin sudah menyampaikan kepada.
Karu, Karom, dan ketua rombongan.
Bahkan kelompok bimbingan ibadah haji.
Agar bisa melakukan aktivitas ini dengan kondisi kesehatan.
Jadi kemampuan kesehatan ini sangat penting sekali.
Karena ibadah haji itu adalah ibadah fisik.
Sehingga kami menganjurkan untuk mempersiapkan ibadah puncak nanti di Arafah.
Dalam proses sosialisasi ini apakah memang ada kendala?
Karena kita tahu juga sebagian calon haji ini memang berangkat dari tanah air.
Sudah memiliki penyakit bawaan begitu ya, Pak Dokter?
Jadi memang dari hasil data kita.
Dan kemudian ditambah dengan usia lanjut.
Sehingga kami sudah mengantisipasi menyiapkan tim promosi kesehatan di setiap di tempat hotel.
Dan juga melakukan di masjid.
Kemudian juga kami memiliki tenaga-tenaga di sektor ya.
Yang ada petugas emergency medical team.
Yang memberikan.
Deteksi dini dan respon darurat.
Ya, mungkin apabila ada ditemukan jemaah berada di luar hotel atau di masjid.
Sehingga kami Emergency Medical Team ini, EMT ini.
Akan nanti akan menjadi triase kami di lapangan.
Apakah nanti menentukan kalau merah itu harus dirujuk ke rumah sakit Arab Saudi?
Kuning itu akan dirujuk ke Klinik Kesehatan Haji Indonesia kita.
Kemudian kalau hijau nanti tentunya akan bisa dilakukan tindakan secara oleh tenaga yang kesehatan yang ada di lapangan.
Artinya petugas medis di sana sudah cukup banyak, posisinya sudah standby.
Apakah ada rencana penambahan petugas lagi, petugas medis khususnya?
saat ini kami sudah mencari petugas medis
kita sudah mencari petugas medis kita sudah mencari petugas medis
kita sudah mencari petugas medis

Ditambah kemarin ada tenaga-tenaga lainnya seperti tenaga pendukung kesehatan.
Yang juga melakukan membantu petugas-petugas yang dari.
PPIH kita.
Tahun-tahun sebelumnya penyebab utama calon haji asal Indonesia wafat adalah penyakit jantung.
Untuk tahun ini seperti apa?
Penyakit apa, penyakit bawaan seperti apa yang kemudian mendapatkan perhatian ekstra?
Ya, dari angka kesakitan dan angka kematian juga di tahun ini juga penyakit jantung itu yang menjadi urutan pertama.
Kemudian nanti ada juga penyakit paru, kemudian ditambah juga penyakit diabetes kepada.
Jemaah haji.
Nah, ini memang kami juga.
Menganjurkan sejak dari tanah air.
Melalui beberapa kegiatan manasik haji.
Untuk selalu membawa obatnya dari tanah air.
Apabila nanti persediaan obat tadi di Indonesia yang dibawa telah habis.
Nanti bisa memintakan kepada petugas dokter yang ada di setiap kloter.
Nah, ini memang selalu kami.
Sampaikan terhadap seluruh jamaah ya.
Agar rajin ya, meminum obatnya apabila mempunyai penyakit yang
Yang sudah kita ketahui penyakit hipertensi ataupun penyakit diabetes yang sejak tanah air sudah mereka miliki.
Terakhir kita tahu nanti fase kedua begitu ya.
Penerbangan calon haji dari Indonesia akan segera tiba di sana.
Evaluasi singkat apa yang akan dilakukan mengantisipasi kemungkinan cuaca akan bertambah suhunya dalam beberapa pekan mendatang?
Ya, sebagaimana kita ketahui tanggal 8 besok itu masuk gelombang kedua ya.
Yang melalui mendarat di Jeddah yang kemudian menuju Mekah.
Nah, ini memang kita sejak dari gelombang pertama ini.
Kami sudah membuat suatu surat edaran kepada seluruh dinas kesehatan provinsi di Indonesia.
Pada gelombang kedua ini agar selalu memperhatikan kondisi kesehatan saat yang akan mau diberangkatkan.
Dan juga mengantisipasi hal-hal yang
Obat yang perlu dibutuhkan.
Dan ada hal juga yang kami sampaikan.
Membawa alat pelindung diri seperti tadi.
Apabila berada di luar gedung.
Yang menggunakan kacamata hitam, menggunakan payung.
Kemudian jangan lupa minum ya 200 mili per jam.
Dan kami sampaikan jangan sampai tunggu haus ya.
Karena ada kekhawatiran juga.
Karena usia yang cukup lanjut.
Ada kekhawatiran terlalu banyak minum.
Harus bolak-balik ke toilet, begitu katanya Pak Dokter.
Ya, ini yang banyak yang terjadi ya.
Kepada jemaah haji.
Kita sudah sampaikan kan.
Karena kekhawatiran-kekhawatiran itu.
Sehingga kekurangan dehidrasi yang banyak.
Yang menimbulkan kelelahan.
Ini yang terbesar pada jemaah haji.
Ini kita temui adalah angka fatigue ya.
Artinya kelelahan kepada jemaah haji yang
Yang salah satunya adalah setelah beraktivitas.
Dan takut minum air.
Sehingga itu mengganggu apa namanya.
Buang air kecil.
Padahal kita sudah beberapa di dalam.
Sudah menyiapkan kepada jemaah haji itu.
Adalah tas obat ya.
Yang di dalamnya salah satu adalah.
Untuk menyiapkan kantung kencing ya.
Pada jemaah haji yang nanti mungkin.
Apabila tidak jauh jaraknya untuk ke toilet.
Baik, Pak Alfarizi, terima kasih sekali lagi.
Semoga penjelasan Anda malam hari ini.
Didengarkan oleh para calon haji.
Yang akan segera terbang ke Tanah Suci.
Sehat-sehat selalu Pak Alfarizi.
Kita harapkan memang pelaksanaan ibadah haji.
Tahun ini bisa berjalan dengan lancar.
Selamat malam, assalamualaikum.
Terima kasih, Mbak Elvira.
Mohon doanya kepada jemaah haji Indonesia.
Terima kasih Bapak, selamat malam.